Farel Kuarto sudah dinyatakan lulus dari SMA tahun ini.
Kini ia sedang bersiap untuk mengikuti sejumlah tes masuk perguruan tinggi negeri di Kota Bandung.
Selain mengikuti seleksi nasional berbasis tes,
Ia juga akan mengikuti seleksi mandiri yang diadakan kampus tujuannya.
Menurutnya, mengikuti seleksi mandiri universitas.
Dinilai memiliki peluang lebih tinggi untuk lolos dibandingkan jalur seleksi lainnya.
Karena peluangnya lebih besar ya.
Nah, jadi saya juga ada persiapan setelah SNBT UTBK.
Saya langsung mempersiapkan diri buat ujian mandiri.
Sejumlah universitas negeri di Kota Bandung sudah menyiapkan mekanisme penerimaan mahasiswa baru melalui seleksi mandiri.
Universitas Padjadjaran misalnya.
Pada tahun ini.
Membuka kuota seleksi mandiri untuk sekitar 2.800 mahasiswa.
Melalui tiga skema seleksi mandiri, yakni jalur nilai ujian,
Dan jalur kelas internasional.
Proses pendaftaran dibuka sejak bulan Maret hingga akhir Juni 2020.
Proses ujian seleksi mandiri berupa tes skolastik.
Penalaran matematika dan literasi bahasa.
Rencananya akan digelar pada awal Juli secara daring.
Diperkirakan ada sekitar 48 ribu calon.
Mahasiswa yang akan mendaftar seleksi mandiri Unpad.
Macam-macam. Nah, itu bisa dicek di halaman SMOP kami.
Semuanya sudah kami cantumkan masing-masing prodi.
Kita mempunyai 58 program studi.
Yang satu itu macam-macam bervariasi.
Mulai dari ada yang 6 juta sampai yang tertinggi itu sekitar 190.

Untuk transparansi itu sesuai dengan kebijakan nasional.
Dan juga pengalaman yang kemarin-kemarin.
Itu seleksi untuk mandiri sepenuhnya kami berdasarkan nilai.
Jadi kayak iuran pengembangan institusi yang kami itu tidak digunakan dalam proses seleksi.
Kemudian untuk semua informasi, misalnya kota,
Maupun sistem seleksi dan segala macamnya.
Kami informasikan sejelas-jelasnya di halaman SMUP kami.
Termasuk juga nanti kami akan umumkan sesuai kebijakan nasional.
Itu skor nilai kelulusan dari masing-masing.
Sementara di Institut Teknologi Bandung,
Mekanisme ujian seleksi mandiri tahun ini juga akan dilakukan secara daring.
Untuk memudahkan calon mahasiswa khususnya dari luar daerah.
Pendaftaran akan dibuka mulai 29.

Sementara ujian akan dilakukan pada Juli 2020.
Dari total 4.600 kursi yang disiapkan untuk mahasiswa baru 2022.
Ada 12 fakultas yang bisa dipilih.
Dengan biaya iuran pengembangan institusi minimal 25 juta rupiah.
ITB pun memastikan.
Mahasiswa yang lolos seleksi mandiri merupakan mereka yang memenuhi kualifikasi. Favorit, saya ya.
Jadi prosesnya adalah selain setelah pendaftaran.
Dan calon mahasiswa itu melengkapi semua persyaratan pendaftaran.
Akan dilaksanakan ujian seleksi dengan materi matematika dan fisika tadi.
Berdasarkan hasil ujian seleksi serta nilai raport dan nilai UTBK.
Akan ditentukan kelulusan dari peserta di ujian di seleksi mandiri tersebut.
ITB akan mengumumkan hasil seleksi mandiri lengkap dengan hasil seleksinya.
Jadi terkait pembiayaan pun ITB tidak meminta pembiayaan di awal.
Pengamat kebijakan pendidikan UPI Cecep Dermawan mengatakan,
Seleksi mandiri biasanya dikelola internal oleh masing-masing kampus.
Jalur ini juga biasanya memungut biaya pendidikan besar.
Karena tidak menggunakan subsidi biaya pendidikan.
Untuk itu dibutuhkan transparansi, mulai dari informasi daya tampung,
Biaya pendidikan, juga dibukanya metode penilaian yang dilakukan kampus.
Yang harus disampaikan ke publik.
Soal transparansi, ya, mau berapa mungut uang dari masyarakat, untuk apa?
Transparansi dari sisi pemasukan, transparansi dari sisi penggunaan.
Yang kedua, akuntabilitas. Seperti apa akuntabilitas?
Akuntabilitas yang berat bukan akuntabilitas formal, akuntansi hasil audit.
Bukan hanya itu, tetapi akuntabilitas moral.
Sebenarnya ada nggak kelompok masyarakat lain yang sesungguhnya juga harusnya masuk?
Tapi karena nggak punya uang, dia sulit masuk jalur mandiri.
Itu yang berat.
Seleksi mandiri merupakan salah satu skema masuk perguruan tinggi negeri.
Selain melalui seleksi nasional berdasarkan prestasi.
Atau SNBP serta seleksi nasional berdasarkan tes atau SNBT.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.